Diduga menghirup racun hama wereng, seorang petani ditemukan tewas mengenaskan di areal persawahan.
Saat ditemukan, korban masih menggendong tangki penyemprotan hama di punggungnya.
Istri korban Kasinem terus menangis begitu mengetahui suaminya Sayudi ditemukan tewas mengenaskan di pematang sawah.
Korban ditemukan dalam kondisi masih menggendong tangki penyemprot hama di punggungnya.
Diduga korban tewas akibat menghirup racun hama wereng. Apalagi korban sering tidak memakai masker saat sedang bekerja menyemprot hama. Penyemprotan padi kan banyak orang, kerja sendirian mulai dari pagi jam 11 belum pulang, akhirnya keluarga datang ke sawah, lahan pertanian, ternyata korban sudah tersungkur.
Setelah melalui persetujuan pihak keluarga, jasad korban akhirnya tidak diotopsi dan langsung dimakamkan di TPU desa setempat.